assalamualaikum wr wb
Dalam video yang diunggah di media sosial ini,
Dengan didampingi ibunya, seorang pemuda.
Bernama Fahri Fadila mengaku sudah lulus.
Dalam tahap seleksi untuk menjadi anggota Bintara Polri.
Namun ia tidak jadi mengikuti pendidikan.
Karena namanya digantikan oleh orang lain.
Orang dari Polda Metro Jaya.
Saya sudah bimla selama 6 bulan dan
Ia kemudian meminta keadilan.
Kepada Kapolri dan Presiden Republik Indonesia.
Video yang viral di media sosial ini dibantah oleh.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya. Polisi mengaku pemuda berusia 21 tahun tersebut telah mengikuti
Menjadi anggota Polri sejak 2019. Pada 2022 ia sempat dinyatakan lulus, namun kemudian dinyatakan
Gugur karena hasil tes lanjutan menyatakan ia buta warna parsial. Kepala Bidang Kedokteran dan
Fadila telah menghafal buku uji tes buta warna yang.
Biasa digunakan oleh tim penguji. Ada kegiatan supervisi yang dilakukan terhadap peserta yang telah dinyatakan lulus. Supervisi yang dipimpin oleh Ketua.
Tim AKBP Nganti Irawan SMH.
Menemukan yang bersangkutan tidak memenuhi syarat dengan temuan buta warna parsial.
Polda Metro Jaya menerangkan setiap calon.
Anggota Polri harus dalam kondisi sehat.
Sehingga dalam menjalankan tugasnya tidak membahayakan.
Badru Zamal, Jakarta.